Gue tau pasti dia berantem sama Ian, ya kan?
Masa kata emak gue, eh salah, mama gue.
Gue mau dipindahin ke Jogja sekolahnya.
Kalau dia nggak setuju, gue sama Ian. Aduh.
Ya dioperasi lah, Bu, kasihan.
Tuh anaknya masa nggak dioperasi?
Berani-beraninya bawa anak saya.
Tanpa persetujuan saya.
Saya tuh gak punya duit, Pak.
Ya masa tuh nggak dibawa ke rumah sakit, Bu?
Saya nggak mau tahu ya.
Karena Bapak yang bawa anak saya ke rumah sakit.
Berarti Bapak yang tanggung jawab.
Waduh, geus nulungan ketiban taraje ieu mah eh.
Dari mana saya cari uang 15 juta?
Untuk operasi anak saya.
Sedangkan suami saya aja udah meninggal.
Mesti gali kuburan.
Udah, ya udah.
Jangan, jangan digali, karunya udah tua ya.
Udah biar saya aja yang bayar ya.
Maneh boga peliharaan tuyul tuh?
Teu, ieu urang keur ieu butuh 15 juta.
Buat nolongan batur di rumah sakit.
Nolongan batur di rumah sakit 15 juta.
Kumaha mun Abah terima tawaran iklan dari Tante Marisa?
Intelek euy teman saya tumben.
Masih ada nggak ya nomor teleponnya? Kemarin kan saya.
aduh stress yang ada
ini juga gak cocok
Stres yang ada.
Ya, halo. Dengan Marisa di sini.
Begini, madam, maaf mengganggu.
Itu tawaran menjadi model iklan obat kuat itu masih berlaku tidak?
Ah, yaudah gini aja.
Kalau gitu sekarang juga kita harus ketemuan.
Kita ketemuan di restoran.
Ntar alamatnya saya SMS ya.
Oke, Pak Berondong tua?
Iya dong sekarang.
Namanya cari duit mah harus secepat mungkin.
Wah.
Pasti menang, Bah.
Aduh, mana udah janjinya sekarang juga.
Pergi nggak ya?
Ya pergi aja deh.
Jadi gini, Abah Berondong Tua.
Saya bisa memberikan budget untuk iklan ini sebesar 75 juta rupiah.
Emang butuh nage 15 juta. Jadi nggak usah.
Oh, kok begitu? Abang butuhnya buat apa?
Si Abah teh berubah pikiran ingin jadi bintang iklan.
Karena Abah teh menolong orang yang ketabrak.
jadi abah tuh yang bisa berusaha

sama jamret ditabraknya
Dibawa ke rumah sakit.
Di rumah sakit dioperasi harus bayar 15 juta.
Oke, oke, gini, saya punya solusinya.
Gimana kalau uang 15 juta itu
Gak apa-apa, menjadi tanggungan saya.
Tanpa harus dipotong.
Jadi Abah berondong tua tetep dapetin 75 juta.
Yang penting mah buat sekarang 15 juta bayar di muka juga nggak apa-apa maksudnya.
Lieur urang, Bah.
Jadi nanti kita tanda tangan aja.
Berarti sekarang teh sudah deal.
Bah, saya mau pamit.
Dung, Dung, ke mana kamu, Dung?
Banyak motor yang rusak.
Banyak pelanggan yang nantinya gimana tuh, Bah, pelanggan?
Udah, kamu mah lebih takut sama orang daripada sama saya.
Saya lebih baik menghadapi pelanggan daripada ini.
Ah, sudah, Bah. Ya sudah, Bah. Saya pamit dulu.
Aduh.
Pasalnya jangan susah-susah, madam.
Ya, nggak susah enggak.
Bapak baik-baik saja.
Iya, Pak. Saya baik-baik aja kok.
Tapi sebaiknya kita pindah aja dari sini, Pak.
Loh, kok gitu? Kenapa, Pak?
Di sini suasananya kurang enak.
Kita pindah ke tempat yang lebih enak ya.
Gue tau pasti dia berantem sama Ian, ya kan?
Eh, salah, mama gue.
Gue mau dipindahin ke Jogja sekolahnya.
Soalnya dia gak setuju gue sama Ian.
Ya ampun, Meli.
Baru aja kelar masalahnya Reva.
Terus lo masa ada masalah baru sih?
Di antara pertemanan kita.
Barengan lagi dong, Meli.
Emak lu tuh ya bener-bener sadis.
Bingo parah banget.
Masa cuma gara-gara dia gak ngerestuin lo.
Pacaran sama Bebe Pianian sampai-sampai.
Lo mau dipindahin ke Jogja udah gak mikirin kita apa?
Terus mama lo gak setuju lagi.
Mau dipindahin ke mana dong?
Ya itu mah gampang.
Terus kayak lu, Megan.
Ini kenapa pada berlinangan air mata?
Kenapa mukanya pada sedih?
Cukup, cukup, cukup. Shh, jangan pada nangis, nggak enak liatin sama yang lain.
Sekarang kalian cerita sama saya.
Siapa tahu saya bisa bantu.
Pada sedih. Meli tuh sedih.
Karena dia itu mau dipindahin.
Mamanya ke Jogja.
Kenapa sekolahnya pindah?
Kalau Meli pacaran sama Bebek Pianian.
Jadi Meli mau dipindahin deh ke Jogja.
Kalian juga sih.
Orang masih pada belajar kok sibuk sama pacar.
Jangan sibuk mikirin pacaran.
Tapi prestasi di sekolahnya juga bagus.
Makanya nggak orang tuanya nggak rese.
Gak kayak orang tua kamu, Mel.
Kalau saya jadi orang tua kamu, Mel.
Saya juga pasti ngelarang.
Kamu deket sama Ian.
Pak, kok gitu orangnya?
Di belakang nih, Pak.
Udah gitu dia pergi ngambil.
Bebep, udah dong.
Kamu jangan nangis terus ya.
Kamu juga jangan dengerin.
Omongannya Pak Amir.
Ya, dia emang orangnya begitu.
Kamu tahu sendirilah.
Dan aku juga cowok idaman.
Kamu udah cerita ya sama temen-temen kamu?
Sekarang lu semua harus bantuin kita dong.
Bagaimana caranya biar mamanya Meli itu
Nggak jadi pindahin Meli ke Jogja.